Pada ke mana orang-orang?
Lagi pada di rumah Kang Idoi.
Anaknya ulang tahun, sekalian arisan.
Ce, percuma buka warung, pasti teh gak akan ada yang belanja.
Coba aja kalau nggak percaya.
Apalagi kalau ada arisan, orang-orang pasti lagi pada sibuk dandan.
Dede, kalau sampai si Sobri ketemu sama Dede.
Terus Entut ngeliat Sobri mesra sama Dede.
Pasti Entut bakalan mundur.
Dede harus dijemput kalau begini nih. Dede dijemput.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Saya sebagai ustadz malu kalau.
Ya, jangan begitu atuh Pak Ustadz.
Saya teh pemuka masyarakat.
Ketua umum musola.
Masa bisnisnya doa?
Kasian Jeniper, Pak Ustadz.
Kalau begitu kita bagi hasil saja.
Pak Ustadz memang baik, berhati mulia.
Saya teh sangat peduli dengan warga Ciraos.
Terima kasih, Pak Ustadz.
HBD. Wish you all the
Sugar.
assalamualaikum pak ustadz
assalamualaikum pak ustadz
kau siapa sih
Tumben Ciraos sepi.
Pada ke mana orang-orang?
Lagi pada di rumah Kang Idoi.
Iya. Cek, percuma buka warung. Pasti teh nggak akan ada yang belanja. Coba aja kalau nggak percaya.
Apalagi kalau ada arisan, orang-orang pasti lagi pada sibuk dandan. Ya udah tuh, Ce, kalau.
Gitu cucu mau ngider dulu ke kampung lain. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pah, Debbie seneng deh kalau hari Minggu.
Ya bisa tidur puas.
Eh, kita tidur lagi yuk.
Pestanya tidak akan mulai kalau kita belum datang.
Iya, Pak, pasti orang-orang pada pengen tahu berapa harganya gaun Debbie.
Ke ulang tahunnya Jennifer, kita bawa laptop gak?
Kan belum semua orang tahu kalau kita ini punya laptop baru.
Jangan deh, Debbie.
Nanti disangkanya kado buat Jennifer.
Udah tidur ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Rajin sekali kamu, Kusoy. Iya Pak Ustadz, ada ranting. Takut.
Menghalang jalan. Oh iya, ulang tahun Jennifer jadi, Pak Ustadz? Jadi. Tapi saya kebetulan lewat. Bukan.
Bermaksud mengajak kamu ke rumah Idoy. Saya kepingin teh kamu tahu dan paham apa yang kamu ucapkan.
Apa yang jadi pendapat kamu. Ibaratnya kalau kamu mau bicara beras, kamu udah tahu bagaimana.
Cara menanamnya, kapan waktu yang pas menanamnya, dan yang paling penting, kamu tahu cara memasaknya.
Supaya kamu teh tidak cuma tahu, tapi juga paham.
Tidak jadi komentator. Bicara banyak, tapi dari hasil omongan orang lain. Seolah-olah dia mengerti, dia.
Paham. Padahal dia menjiplak orang lain. Bicaralah karena kamu paham. Supaya orang bilang kamu tidak.
Tahu. Iya, Pak Ustadz. Iqro, bacalah, pelajarilah, pahamilah.
Saya bangga punya murid seperti kamu, Kusoy. Cepat menyerap ilmu dari saya.
Siap-siap ngapain atuh eh?
Mana si Akum?
Kok belum datang juga?
Bener sih.
Siangnya. Udah gak sabar nih pengen ketemu.
Tidak. Susu sama minyak kayu putihnya ada di sini ya.
Nanti kalau kamu ada apa-apa, telepon Bapak.
Lagian Bapak juga deket kok, di rumah Midoy kan?
Ini Bapak pantas tidak sih pakai ini?
Tidak terlihat gendut.
Ya sudah, Bapak berangkat ya.